Itu kan tongkat Mak Lampir.
Kok dibawa-bawa? Ini dam pegang dam. Kok gak lagi?
Joget-joget kayak begitu ih.
Mpok denger nggak?
Ada suara gamelan, Bo.
Siapa yang malam-malam gini main gamelan ya?
Tapi kok bunyi gamelannya kayak suara.
Suara film yang semalam gue tonton.
Iya, semalam aku nonton film Mak Lampir zaman now.
Gamelannya mirip nih suaranya kayak gini.
Bener, mirip banget, mirip, mirip.
Serius, malah 1000 rios.
Pokoknya bunyi gamelannya ini keluar pas adegan ada pasar bubrah.
Aduh, bunyinya sama banget.
Aduh, takut, takut, takut.
Jadi berhenti jogetnya.
Pasar Bubrah itu pasar apa ya?
Emangnya kamu nggak tahu Pasar Bubrah?
Pasar Bubrah itu pasar setan.
Duk, ngeri duk.
Gue baru tahu sekarang ada pasar setan.
Nah, berarti sekarang ada pacar setan dong.
Iya, ada pasar setan.
Kok setannya ke aku sih?
No, yang setannya no.
Wah, enak banget tuh.
Coba deket dari sini.
Gue beliin tuh.
Buat malu tuh.
Eh, pasar setan.
Bukannya pasar ketan.
Guru kapan ketan.
Gue punya temen lu mewek mulu.
Nyebeng mulu gue jadinya.
Nah, itu lu denger.
Udah, kalian pergi aja sana.
Cari pasar setan di mana?
Kalian kan hansip-hansip di sini.
Harus tahu pasar setan tuh di mana.
Nih saya tanya.
Pokoknya kalian cari ya.
Tempat pasar setan itu di mana?
Saya pergi dulu ya.
Gue ngeliatnya aja udah kayak mirip.
Dia, Rum.
Suara gamelan.

lu apa tuh kak
Wahai para hantu dan demit, berkumpullah di sini.
Wahai para hantu dan demit, berkumpullah di sini.
Wahai para hantu dan demit, berkumpullah di sini.
Mak Lampir nggak boleh manggil-manggil hantu yang lain. Oh.
Satu macam kayak Mak Lampir, udah ngerepotin.
Coba kalau 1000.
Oh, lu punya utang 1.000, Dik?
Ama Mak Belambir.
Aduh, gue nggak ngutang, gue lagi kesel.
Marah, marah dia.
Bukannya berhenti mendadak aku, tapi di depan ini loh ada.
Waduh, kira-kira ada mak lampirnya nggak ya di dalam?
Gue yakin pasti ada.
Namanya juga peti matinya Mak Lampir. Mak Lampir, iya kan?
Kita kan lagi dikejar-kejar sama Mak Lampir.
Masa sih dia ada di dalam?
Lah, yang di belakang siapa?
Mendingan daripada kita bertiga penasaran.
Kita cek aja dalamnya.
Lah ya kamu yang congkel.
Aduh, ngeri juga sih.
Melayang dia.
Makin dekat sama kita, Dik.
kali itu kali kadang itu
Teman-teman, lari!
Tongkatku.
Aduh, capek banget.
Itu kan tongkat Mak Lampir.
Kak, Mak Lampir, Kak, kabur.
Hahaha.